Kita masih dalam suasana peringatan kemerdekaan bangsa Indonesia 17 Agustus.
Dan saya termasuk yang percaya bahwa Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdiri 18 Agustus 45.
Ialah negara yang tidak pernah dijajah dengan peperangan fisik oleh bangsa mana pun.
Negara ini berusia 71 tahun. Bagaimana bisa dijajah 350 tahun? Minus.
Minus 279 tahun.
Persoalannya menjadi berbeda jika kita membicarakan Nusantara.
Tema penjajahan bisa menjadi relevan.
Adalah The Grand Old Man Haji Agus Salim, diplomat ulung yang menguasai lebih dari 7 bahasa asing.
Yang mengingatkan saya soal Nusantara itu.
Hari-hari ini ketika obrolan tentang rokok.
Harga rokok yang akan naik menjadi 50.000 per bungkus.
Saya menjadi semakin yakin betapa upaya penjajahan terhadap bangsa Indonesia.
Anak kandung dari bangsa Nusantara masih terus berlangsung.
Bangsa-bangsa di dunia masih gregetan dengan kita.
Kepada Pangeran Philip, Haji Agus Salim meneguhkan arti dari nama kecilnya.
Yaitu pembela kebenaran.
Paduka, adakah Paduka mengenal aroma ini?
Tanya Haji Agus Salim seraya menyodorkan sebatang rokok.
Dalam suasana tegang pelantikan Ratu Elizabeth II di Istana Buckingham.
Haji Agus Salim bahkan masih berdiplomasi.
Pangeran Philip yang menggelengkan kepala.
Tidak mengenal aroma apa yang dibawa oleh negarawan Indonesia itu.
Disentil dengan argumen yang
Haji Agus Salim menjawab.
Ini aroma tembakau.
Ini sebabnya bangsa Paduka mengarungi lautan mendatangi negeri kami.
Ya, bangsa-bangsa di dunia ketika itu memang berebut datang lebih dulu.
Dan bertahan lebih lama di negeri ini.
Demi mengeruk kekayaan alam kita, bahkan sampai hari ini.
Kegaduhan-kegaduhan hari ini adalah kelanjutan dari keributan-keributan di hari kemarin.
Temanya masih sama, menguasai kekayaan alam.
Dari Barus Aceh yang sampai ke Mesir hingga Kemenyan Jawa yang sampai ke tanah Arab.
Dari emas Swarnadipa di Sumatera hingga mutiara hitam.
Dari rempah-rempah hingga daun emas tembakau di ladang-ladang perkebunan.
Tentu caranya tidak melulu berupaya menguasai tanah dan air di Indonesia.
Tapi yang lebih penting dari itu adalah penguasaan terhadap sumber daya manusia Indonesia.
Wajar jika kemudian ikhtiar pembodohan-pembodohan terus-menerus terjadi.
Saya berdecak kagum melihat pemimpin redaksi sebuah majalah arus utama di negeri ini.
Membocorkan rencana sampul majalah edisi terbaru mereka.
Dengan bibir menjepit sebatang rokok, Chairil Anwar menyalakan api.
Bagimu negeri menyediakan api.
Tapi tak ada yang menyana, tidak ada yang menduga.
Pada hari terbit majalah itu, Chairil Anwar kehilangan rokoknya.
Entah siapa yang berani mengambil rokok si binatang jalang itu.
Dari majalah Sampul yang selalu kita baca karena enak dan perlu.
Ya semakin ramailah isu tentang ini.
Memang tak pernah mati dari api.
Banyak peraturan telah dicanangkan pemerintah.
Bordes dan gerbong restorasi sudah tidak bisa lagi untuk menghisap rokok.
Tidak main-main ancamannya.
Diturunkan dari kereta api.
Celakanya, merokok di stasiun kereta api pun kini tidak seleluasa dulu.
Jauh sebelum gosip dana miliaran mengepul di sela-sela fatwa haram rokok.
Asap rokok dibasmi karena dicap berdaya bunuh tinggi.
Membuka obrolan malam hari ini tentang rokok yang tidak akan pernah selesai.
Saya mengajukan satu pertanyaan.
Jika harga rokok memang akan dinaikkan menjadi 50.000 per bungkus.
Apa sesungguhnya tujuan pemerintah?
Apakah menaikkan devisa negara?
Dari cukai rokok itu.
Atau mengurangi jumlah perokok.
Sebab jika tujuannya pendapatan negara.
Pemerintah justru harus mendidik perokok agar lebih militan dan masif.
Serta meregenerasi perokok.
Daun-daun emas, daun-daun tembakau masih berladang-ladang di negeri ini.
Rokok adalah denyut hidup dari hulu sampai hilir.
Oleh karena itu saya memohon kepada sesama perokok.
Hormatilah yang tidak merokok.
Dan yang tidak merokok, belajarlah dari Soekarno.
Yang sangat menyukai Stage Express.
Kepada Mangil, Komandan Detasemen, kawal pribadi Presiden.
Soekarno mengajari untuk selalu beramal, walaupun Mangil bukan perokok.
Sungguh pun bukan saya yang meminta api itu, tapi orang lain, kata Soekarno.
Jika engkau menyalakan api.
Untuk orang yang akan merokok.
Engkau beramal dan itu dapat pahala.
Mari kita diskusikan bersama kebaikan dan keburukan rokok.
Karena siapa tahu itu akan menjadi kelanjutan dari budaya Nusantara.